Berikutnya, sesuai rencana siang ini pengurus DPP P3 berkunjung ke kantor DPP PDIP dan kita ikuti langsung pertemuan kedua partai ini.
Kita juga meminta kepada Bapak Ganjar Pranowo agar sekiranya Pak Ganjar Pranowo menjadi bagian dari estafet kepemimpinan dalam melanjutkan pembangunan nasional kita. Kita tidak boleh stagnan mundur, tapi harus maju terus ke depan karena kita ingin tidak tertinggal dari negara-negara.
Kita juga ingin kita mengejar ketinggalan.
karena kita ingin tidak tertinggal dari negara negara ini kita juga ingin kita mengejar ketinggalan dari negara negara ini
Itulah yang menjadi landasan kami untuk membangun penguatan kerjasama politik.
Istana presidensial ini bagaimana untuk membangun bangsa ini.
Ke depan ya, agar rakyat kita itu bisa menikmati hasil dari demokrasi pemilihan umum.
yang akan kita setenggarakan di tahun dua ribu dua puluh empat yang akan datang
2024 yang akan datang. Demikian sementara, terima kasih. Nah, satu lagi soal cawapres.
Nah, tentang cawapres memang tahapan.

Tahapan itu, karena ini nanti akan kita bahas setelah tahapan ini tuntas selesai. Dan kemudian nanti tentu sebelum.
Ke pelaminan KPU, dan tentu akan ada bahasan-bahasan itu. Terima kasih. Baik, terima kasih. Jadi jawaban.
Dari Ketua Umum sama dengan Pak Mardiono.
Lagi Rifana, silakan. Selamat sore, saya Rifana dari CNN Indonesia TV.
Satu untuk Ibu Megawati, yang satu untuk Pak Mardiono.
Yang pertama dulu untuk Pak Mardiono sebagai PLT Ketua Umum P3, posisi P3 hari ini mengajak PDI Perjuangan untuk melakukan kerjasama politik.
Bagaimana kemudian posisi P3 di KIB?
Pak, kalau misalnya nanti KIB berbeda capresnya yang diusung, apakah kemudian P3 akan masuk ke dalam kerjasama politik bersama dengan PDI?
itu yang pertama

Dalam pertemuan hari ini mengajukan nama cawapres sebagai bagian dari proposal kerjasama politik.
Itu yang kedua.
Untuk Ibu, mengingat pertemuan hari ini, Bu, seperti kita mengulang memori 2004 saat Ibu bersama dengan Pak Hasyim Muzadi berpasangan.
Apakah memang dari Ibu sendiri, karena Mas Ganjar sudah pernah menyampaikan untuk posisi cawapres diserahkan kepada partai, kepada Ibu.
Apakah kemudian Ibu berharap pasangannya Mas Ganjar dari kalangan Nahdlatul Ulama seperti 2004 dulu? Terima kasih Ibu dan juga Bapak. 2004. Baik, monggo Pak Mardiono dulu. Tadi Mbak Rifana ya, Mbak Rifana dari CNN. Sebenarnya jawaban yang
Itu sudah tadi sudah terjawab di depan soal cawapres karena kita belum masuk pada tahapan itu. Tapi yang pertama adalah hubungan P3 dengan KIB. KIB didirikan.
Tahun yang lalu dalam rangka untuk bekerjasama untuk membangun ide dan gagasan.
Partai ketiga partai, dan kemudian ini ruangnya beda.
Jadi antara koalisi kita untuk membangun gagasan.
Ide bagaimana untuk membangun bangsa ini ke depan.
Kemudian dengan keputusan internal partai masing-masing dalam menentukan bakal calon presiden.
Ini ruang yang berbeda.
Nah, kami KIB, tiga partai ini tidak akan saling mencari.
Internalnya partai masing-masing. Kan.
Karena tidak mungkin P3 bisa mencampuri internalnya Golkar.
Kemudian Golkar pula juga tidak mungkin mencampuri internal P3.
Demikian pula dengan Partai Amanat Nasional.
Itu gimana kita memang itu yang ada dalam piagam perjanjian koalisi.
Itu antara ketiga partai adalah demikian.
Nah, selanjutnya dari hasil keputusan Rapimnas 5 di Yogyakarta.
Itu sudah tahapan yang pertama adalah saya menyampaikan.
Hasil itu ke KIB beberapa hari yang lalu.
Dan semuanya sudah memahami itu.
Dan KIB tidak menyatakan.
Ya, bubar tidak.
Tetapi justru saya punya tugas masing-masing partai politik.
Termasuk saya sebagai Ketua Umum Partai Persatuan Bangunan.
Mengajak ya, KIB untuk bersama dengan.
Pilihannya sama dengan P3.
Kalau itu terjadi,
Maka yang saya sampaikan itu namanya menjadi KIB plus.
Tapi manakala itu berbeda.
Yaitu keniscayaan dalam suatu perpolitikan nasional kita.
Ya, itu adalah keniscayaan politik.
Karena sekarang.
Kita adalah negara demokrasi.
Dan baru saja kita ikuti pertemuan P3 dan PDIP.
Terkait kerjasama politik dalam pemilu 2024.
Tadi Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono menyebut.
Pertemuan ini belum masuk dalam tahap pemilihan cawapres.
Dan pembahasan nanti akan dilakukan setelah pendaftaran ke KPU.